Seorang warga menemukan puluhan butir amunisi dan sebuah granat nanas bekas.
Di pinggir aliran Kali Mookervart, Jalan Daan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat.
Puluhan butir amunisi dan sebuah granat dalam bungkusan plastik ini.
Ditemukan warga yang tengah mencari umpan untuk memancing.
Khawatir membahayakan, warga kemudian menyerahkan temuan amunisi dan granat ini.
Belum diketahui kepemilikan atau asal-usul amunisi tersebut.
Puluhan butir amunisi ini dibawa polisi untuk kemudian dimusnahkan.